Kenapa masih takut?
Dari tadi boneka ini itu hidup.
Masalahnya tadi dia menclok di jendela.
Kayak burung kakak tua.
Sepertinya bapak itu belum bisa mengikhlaskan.
Anaknya yang sudah meninggal, Pak.
Makanya dia membuat boneka kayu itu.
Dia selalu bareng sama anaknya.
Tragis bener ya.
Pantesan aja pertunjukan itu rame ya.
Pertunjukan itu bukan dari boneka kayu biasa, Pak.
Kalau begitu bahaya, Pak.
Boneka itu bukan boneka biasa.
Nakut-nakutin warga di sini nantinya.
Iya tuh, Pak.
Kalau bonekanya ada isinya.
Benar juga ya.
Mudah-mudahan sih tidak terjadi di kampung kita, Pak.
Selama ini kan kita belum kejadian apa apa di kampung kita.
Mudah mudahan begitu, Pak.
Mudah-mudahan, Pak, mudah-mudahan.
Bisa jangan sampai juga, Pak.
Dengar nggak cerita warga di sini soal
Soal bonekanya Om Wicak.
Bener gak sih?
Dongeng yang soal anak meninggal itu.
Aku juga dengar.
Banyak warga yang mengait-ngaitan.
Sama hantu boneka itu.
Padahal sebelumnya nggak ada apa-apa.
Jadi benar ada kaitannya antara boneka hantu.
Dari bonekanya Om Icak.
Bisa jadi kan pas banget tuh.
Sama kedatangannya Om Wicak.
Bersamaan sama kemunculan hantu boneka itu.
Bonekanya Om Wicak itu boneka hantu.
Yaudah, kita jalan lagi.
Adam, pohonnya tinggi-tinggi nih.
Kita kan nggak nyampe.
Ya udah, kita kerja sama aja.
Kamu naik di punggung aku.
Tapi kamu ambil punyaku ya, yang gede-gede.
Tenang, nanti aku ambilin kok yang kamu yang banyak.
Banget sama yang gede-gede. Tenang.
Eh, Dam, kamu tahu nggak soal bonekanya Pak Wicak?
Boneka kayu itu bukan boneka biasa.
Ya udah Adam, aku takut.
Mama nih.
Aduh, aduh.
Adam main kabur-kabur aja. Kan sakit.
Eh, baru pulang sekolah ya?
Ini lagi jemur, lagi cari matahari pagi buat anak om.
Habisnya di dalam pengap.
Iya, ini anak Om.
Om nitip sebentar ya, Om mau masuk dulu.
Kok boneka disangkain kayak manusia?
Dia. Udahlah, nggak usah dipikirin.
Yuk kita pulang aja.
Jadi ambil lulurnya seujung jari.
Ya, terus kita oleskan ke tangan.
Nih buat di tangan.
Ya, biar putih kinclong.
Ada orang ketuk jendela malam-malam.
Look at me.
Udah berkali-kali tau Mi ngetuk-ngetuknya.
Iya, minta dibukain.
Ih, kalau mami mau.
Kalau mami berani udah dibuka dari tadi.
Ini kan mami takut.
Mendingan kita bareng aja.
Kita bareng-bareng ya.
Tapi boleh nggak sih ada di belakang?
Ya, jangan, Zara.
Jangan di belakang.
Zara di depan.
jangan di belakang
Thank you.
jangan di belakang
Duh, Mami paling sebel deh nih.
Kalau adegan takut-takut begini kagetin.
Eh, siapa?
Satu, dua, tiga.
Bu.
Bukan maling.
Lah terus.
Bukan. Aduh, mendekati, mendekati, mendekati. Pasti enek Mas Handoko.

eh hantu wajah
Yang bener adalah ada hantu. Waduh. Apa lo? Apa lo? Enak aja lo. Cepet. Itu coba dicek di dapur saya ada hantu. Cepet.
Ya wis, ibu itu pokoknya tenang aja. Ada hansip-hansip yang ganteng-ganteng di sini.
Yang bakalan nanganin hantu-hantu, ya toh? Iya.
Tiba hantu doang.
Yaudah, buat duluan lah.
Kok aku sih? Gimana?
Iya, lagian temuan hantu aja lo.
Aku tuh begitu.
Habis itu dia ke dapur mau masak. Eh, mau masak.
Bonekamu ya, masa sih sama boneka sendiri takut?
Aku beliin boneka Zara kayak gitu ya kan?
Bisa ada di dapur.
Ih, tekotek.
Gak mungkin boneka kayak ngene kok hidup.
Udah bawa aja.
Ih, Bawa nih.
Lumayan juga sih.
Ini udah sana. Pajangan.
Bo.
ini udah sana
ini udah mas
Ternyata boneka tapi.